Saudara, bus rombongan studi tur siswa SMP PGRI 1 Wonosari menabrak truk di Jalan Tol Jombang Mojokerto, Jawa Timur.
Akibat kecelakaan itu, dua orang meninggal dunia.
Inilah kondisi bus pariwisata Bimorio saat dievakuasi menuju Satlantas Polres Jombang.
Bagian depan bus rusak berat setelah menabrak truk di kilometer 694 jalur tol Jombang Mojokerto mengarah Surabaya.
Kecelakaan terjadi saat bus yang mengangkut 33 siswa melakukan perjalanan pulang usai menggelar kegiatan studi tour di Yogyakarta.
Diduga kecelakaan terjadi akibat sopir hilang kendali karena kelelahan.
Sopir mengalami microsleep yang menyebabkan bus tiba-tiba oleng dan menabrak truk yang berada di jalur lambat.
Kernet bus dan seorang guru meninggal dunia.
Sementara seluruh siswa langsung dipulangkan ke Malang.
Terdapat data bahwasannya sopir tersebut tidak ada cadangan sopir.
Kemungkinan menurut dari keterangan saksi yang ada dalam bis itu mengalami mikro.